Nino ngapain sih nyuruh gue datang ke sini?
Sepi banget lagi.
Gimana lagi? Belum datang ya?
Tunggu aja pembalasan dari gue.
Gimana tadi belajar apa di kelas?
Belajar nulis udah pinter dong nulisnya ya.
Ya udah, oke, take care ya.
Kalau gitu yuk kita pulang juga.
Time to go home. Ayo. Aduh, sebentar dulu. Yuk, kita pulang.
Saya boleh minta nomor telepon pengurus panti asuhan Mutiara Bunda?
Boleh sih, tapi untuk apa ya, Miss?
KB House akan melakukan kunjungan ke teman-teman yang kurang beruntung.
Dan Rena mengusulkan untuk ke panti asuhan Mutiara Bunda.
Aduh, pinter banget nih usulannya.
Oke, sebentar ya, Miss ya.
Saya carikan dulu nomornya.
Bu Astri Mutiara Bunda. Ah.
Oke, terima kasih ya.
Tidak diangkat, Bu.
Mungkin sibuk kali ya.
Aku pengen main ke panti.
Aku udah lama gak ke sana.
Aku kangen loh sama ibu panti.
Aduh, cucu oma ini emang baik dan pintar sekali.
Yaudah, gimana Miss Erina?
Mau ke panti.
Dan bicara dengan Ibu Astri.
Oke kalau gitu.
Yaudah, barengan mobil saya aja ya.
Baik, Bu, terima kasih.
Eh, sama Miss Erina kita ke panti yuk.
Misi mbak.
Bentar ya, Pak.
Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun.
Sweet banget sih kamu, sayang.
Selamat ulang tahun ya sayang.
Sekarang tiup lilinnya ya.
Semoga apa yang kamu harapkan tercapai ya.
Ngapain sih nyuruh gue?
Selamat ulang tahun, Bu Elsa.
Terima kasih ya.
Selamat ulang tahun ya, Bu.
Terima kasih banyak ya.
Tapi sebelumnya make a wish dulu.
Aku pengen bahagia.
Kamu sudah siap?
Satu, dua, tiga.
Udah bisa belum?
Satu, dua, tiga.
Tarik napasnya dulu tapi ya.
Biar hembusannya kuat.
Suami ini udah meniup. Oh iya.
Kamu panjang umur, sehat terus.
Sekarang apa yang harus aku lakukan dengan pernikahan ini?
Ya Allah.
Kapan hidup kamu jadi lebih baik?
Pak.
Hidup normal seperti orang kebanyakan.
Gak banyak masalah berat kayak begini.
Ma.
aku pergi dulu sebentar ya
Ya.
kamu mau kemana pak kan kita baru aja sampai
Kenapa? Kan kita baru aja sampai.
Aku mau minta makam itu dihancurin aja.
Kan ini masih hidup.
Aku berangkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Ini Rani, teman saya.
Dari zaman dahulu sekali.
dan itu putri mereka
Dan itu putri mereka.
Kamu pernah jadi model cover majalah saya.

Sih? Kenapa bisa-bisanya pemilik majalah Couple bisa kenal sama Tante Rosa?
Kalau misalkan dia ngobrol sama Al dan dia ngasih tahu kalau gue pernah jadi model majalah covernya.
Padahal kan itu foto gue sama Ricky waktu dulu.
Gue harus kasih tau Ricky.
Enggak. Semakin gue minta bantuan sama Ricky, semakin sewenang-wenang dia sama gue.
Ya ampun, ini ada apa sih?
Enggak kok, Bu, aku nggak sengaja nampar dia.
Udah, kalian jangan saling berantem ya. Sekarang kalian saling maaf-maafan ya.
Danu, kamu mandi sana. Ibu sudah siapkan air kamar mandi.
Danu, kamu kan belum mandi dari pagi.
Kamu hati-hati dong.
Untung gak pecah.
Kalian tenang dulu ya, ibu ada tamu. Ibu mau buka pintu dulu.
Baik, Bu. Aku kangen sama teman-teman, sama Bu Lara.